Meski daya beli masyarakat belum sepenuhnya pulih, permintaan kue kering di Kota Bandung meningkat jelang Lebaran.
Rata-rata penjualan tahun ini meningkat 20%.
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi, selamat siang, selamat mudik ke kampung halaman dan.
Permintaan kue kering di Kota Bandung meningkat.
Hal ini dimanfaatkan oleh sejumlah produsen kue kering untuk meningkatkan produksinya.
Salah satu produsen dengan skala besar di Kota Bandung tahun ini bisa menjual hingga 500 ribu stoples dengan peningkatan sebesar 20% dari 2017.
Produsen dengan skala besar ini sudah memulai produksi kue kering dari 5 bulan yang lalu.
Hal ini dilakukan guna mengantisipasi permintaan berlebih jelang Lebaran.
Meskipun banyak varian rasa, Nastar Green Tea menjadi primadona yang dicari konsumen.
Harga yang ditawarkan mulai Rp90.000 per stoplesnya.
Kita ini karakternya memang produk lebaran ya.
Jadi menjelang Lebaran ini kita persiapannya dari 5 bulan sebelumnya untuk produksi kebutuhan di Lebaran.
Jadi ya lumayan dari 5 bulan kemarin udah mulai sibuk sih.
Sekarang jadi tinggal distribusi aja gitu kita ke reseller kita sama ke konsumen.
Sementara, untuk salah satu produsen kue skala rumahan, dalam sebulan mampu memproduksi 500 toples.
Penjualan dilakukan dari mulut ke mulut dan mampu memberikan keuntungan dua kali lipat di luar bulan Ramadan.
Harga yang ditawarkan berkisar
Rp5.000 hingga Rp80.000 per stoples.
Mungkin kualitas dijaga dari bahannya juga spesial semua.
Mungkin kan orang kalau misalnya enak nggak lupa lah gitu.
Pasti balik lagi.
Jualan dari mulut ke mulut aja.
Tak kalah dengan produsen skala besar, di skala rumahan ini juga dijual beragam varian kue.
Mulai kue kastengel hingga putri salju.
Kue nastar hingga kini masih.
Walaupun produsen kue menjamur tidak berdampak pada penurunan keuntungan.
Karena sebanding dengan permintaan yang tinggi dari konsumen.
Kiki Haryadi, Bandung.